Nah, udah kebiasaan lagi ngegaruk.
Maaf atuh, Kang.
Nah, kopi buat kamu, Nin.
Saya mau ngelanjutin baca.
Edward lagi baca buku apa.
Kamu bisa baca kan?
Bu Guru hebat.
Iya, Bu Guru hebat.
Laptop Debbie itu rusak sistemnya.
Makanya dibenerinnya bisa cepet.
Bu Guru pintar.
Dep, aku boleh minjam laptop kamu lagi nggak?
Makasih ya, Deb.
Kalian ngerasa gak sih?
Kalau sekarang tuh anak-anak kita sudah tidak menghargai kita.
Anak-anak begitu antusias.
Menyambut kedatangan ibu mereka yang pulang dari luar negeri.
Begitu semangat menjemputnya.
Dan begitu menghormati ibunya.
Debbie masih menghargai saya.
Kelihatannya aja, Dang.
Tapi kalau kita perhatikan.
Anak-anak kita tidak butuh kita.
Kalau ada masalah keuangan.
Anak-anak kita larinya ke ibunya.
Apa pernah anak kalian minta duit sama kalian ketika ibunya ada di sini?
Kalau ada orang datangnya.
Yang dipanggil siapa?
Karena mereka tahu.
Itu uang ibunya.
Sampai-sampai kalau kita mau sholat Jumat.
Kita minta duit dulu sama istri kita untuk bisa beramal di masjid.
Mereka juga tahu yang kerja itu ibu mereka.
Kalau ibu mereka lagi tidak di sini.
Ya kan mintanya sama kita.
ya tapi tetap saja mereka tahu
Itu bukan uang kita.
Itu uang ibu mereka.
Capek deh, Kum.
Ngikutin cara berpikir kamu.
Kamu mah gitu, Kum.
Saya bukan ngambek, Doi.
Coba kalian perhatikan.
Apakah pernah anak-anak minta sama kita?
Saat mereka mau membeli sesuatu.
Apakah pernah kita diajak berembuk?
Bahkan saat mereka mau membelikan baju untuk kita.
Kita tidak pernah diajak untuk berembuk.
Harga diri kamu itu terlalu tinggi, Kum.
Kamu itu harus belajar untuk berpikir tidak seperti laki-laki pada umumnya.

Kalau kamu melakukan itu,
Kamu akan tersiksa.
Dunia ini teh sudah terbalik.

Kalau kamu mau aman, mau hidup tenang, ikuti arus.
Mulai berpikir seperti perempuan.
mulai berpikir seperti perempuan
Kita ini bukan pemimpin rumah tangga.
Tapi bapak rumah tangga.
tapi bapak rumah tangga
Istri kita yang cari nafkah di luar.

di rumah papam ayam minyak
Udah kebiasaan lagi ngegaruk.
Maaf atuh, Kang.
Nah, kopi buat kamu, Nin.
Saya mau ngelanjutin baca.
Jangan terus-terusan ngegaruk atuh, Nin.
Kita teh harus punya pasien baru.
Kalau nggak ada pasien baru.
Kamu gak bakalan punya baju baru, Nin.
Saya sudah mempunyai cara untuk menangani pasien baru nih.
Tinggal sedikit lagi yang harus saya pelajari.
Bagus atuh, Kang.
Gaji Ica teh di sini berapa ya, Mak?
Kan kamu teh baru kerja berapa hari.
Ngapain juga nanyain gaji?
Mang, Ice mau beli handphone, Mang, yang bagus.
Gimana Mamang beliin dulu handphonenya?
Nanti Mamang potong dari gaji Ice.
Kamu kenapa tuh?
Kok mukanya sedih gitu?
Mama lihat sebentar.
Kamu kangen sama papa kamu?
Kamu mau tinggal lagi sama papa kamu?
Terus kenapa tuh?
Kamu sedih baca ini?
Aku itu cuma kasihan aja.
Sama anak-anak yang orang tuanya pada pisah.
Terus aku bersyukur.
Karena kalau aku itu masih beruntung, Mams.
Aku masih ngerasain tinggal sama papsnya aku.
Terus sekarang aku masih bisa tinggal sama Moms.
Kalau misalnya satu hari nanti papa kamu datang.
Terus dia paksa kamu buat tinggal sama dia lagi, kamu mau?
Aku mau tinggal di sini aja sama Mams.
Aku lebih seneng tinggal sama Mams.
Mama juga gak mau.
Tinggal sama mama terus ya.
Kamu tamat SMP mau ke mana, Sel?
Aku mau kayak orang-orang Ciraos aja, Pep.
Tamat SMP langsung kerja ke luar negeri.
Sekolah juga bingung.
Bapak teh cuma kuli panggul di pasar.
Gajinya juga dikit.